Gerbang kuil yang dihiasi lampion dan bunga sakura khas negeri matahari terbit.
Menyambut para pengunjung di sebuah telaga.
Dengan pakaian menyerupai kimono, pengunjung terlihat berjalan di atas jembatan bambu.
Berfoto, dan bercengkerama bersama keluarga.
Di sini tiketnya tuh murah, terus untuk wahananya juga banyak.
Spot selfie-nya juga menarik banget.
Namun, ini bukan di Jepang.
Melainkan di tempat wisata bernama Telaga Kembar atau Twin Lake.
Di Dusun Sidokumpul, Desa Semangi, Kecamatan Bungah, Kabupaten Gresik.
Di tempat ini juga spot bernuansa Jawa dihadirkan.
Jembatan dengan atap berhiaskan caping dan pot gantung dari serabut kelapa.
Akan dilewati pengunjung yang ingin menuju gazebo di tengah danau.
Seiring kasus COVID-19 yang semakin melandai, pengunjung mulai berdatangan.
Sejumlah spot wahana wisata seperti sangkar burung, taman love, dan permainan air menjadi incaran pengunjung.
Dengan membayar sebesar Rp5.000, Anda bisa masuk ke wisata Twin Lake.
Sempat ditolak warga setempat, kehadiran wisata Twin Lake diperbolehkan dengan syarat.
Pengelola wisata tak mengubah tradisi dan kearifan lokal setempat untuk meningkatkan.
Inilah wajah Situ Ciburuy terkini.
Situ yang berada di Kecamatan Padalarang, Kabupaten Bandung Barat ini kini telah berubah wajah setelah selesai dipugar dan diresmikan oleh Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil pekan lalu.
Menurut sejumlah pengunjung dan warga setempat,
Situ Ciburuy mengalami banjir.
Perubahan, terutama penataan.
Pedagang kaki lima di pinggir.
Situ Ciburuy. Jujur ini banyak banget perubahannya. Saya dari dulu tinggal di sini semakin maju, dari fasilitasnya pun semakin lengkap, terus pemandangannya lebih bagus. Di Situ Ciburuy.
Pemandangan sambil berwisata.
Wahana permainan air.
Seperti perahu dan spot foto.